Kita ke informasi selanjutnya.
Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini 20 September 2020.
Terdapat penambahan kasus sebanyak 3.989 kasus.
Sehingga total kasus COVID-19 di Indonesia sebanyak 244.676 kasus.
Kemudian penambahan kasus sembuh sebanyak 2.977 pasien.
Sehingga total kasus sembuh sebanyak 177.327 pasien.
Sementara itu kasus meninggal dunia bertambah 105 orang.
Sehingga total kasus meninggal dunia ada 9.553 kasus.